Sesuatu yang sangat tidak baik, sesuatu yang bukan kebudayaan kita sebagai manusia timur. Gitu.
Otoritas sekolah, polisi atasan.
Ketua Umum Asosiasi Pengelola Pusat Perbelanjaan Indonesia, Bapak Alfonsus Wijaya.
Kita ada kayak wahana, namanya wahana keluarga cerebral palsy.
Ini adalah satu jawaban yang straight to the point.
Nah, tapi dengan pertolongan dari Ibu Santi, ya.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Di beberapa negara, penggunaan ganja untuk keperluan medis memang dilegalkan.
Pilihan menggunakan ganja medis itu bukan ujuk-ujuk. Bukan.
Tapi tetap tujuanku ke tempat yang tinggi itu.
Iya Pak Budi, apa sebenarnya langkah yang harus dilakukan ketika kita terkena PHK dari perusahaan?
Ya, yang pernah dikhotbahkan oleh para pengkhotbah.
Dan yang memang yang berbeda karena berada di kawasan Glodok, ini para pengunjung yang sahur di sini rasanya bukan hanya yang beragama muslim, tetapi ditemani juga oleh masyarakat-masyarakat lainnya yang beragama non-muslim.
Kami mohon pendeta berkenan untuk mendoakan kami semua.
Kalau ternyata kita kehilangan pekerjaannya cukup lama.
Sudah memberikan kita sebagai tubuh yang sempurna.
Baik, terima kasih Budi Raharjo yang sudah bergabung bersama kami di CNN Business dan juga Referensi.
Menurut Zoya, ada sejumlah cara untuk menjaga hubungan agar tetap harmonis.